Penerapan kebijakan pemerintah menaikkan harga BBM akan dibarengi dengan pemberian bantuan sebagai bantalan.
Agar dampak kenaikan tidak terlalu signifikan bagi masyarakat berpenghasilan rendah.
Pemerintah melalui Kementerian Sosial akan menyalurkan bantuan Rp150.000 setiap bulan selama 4 bulan, terhitung mulai 1 September mendatang.
Kita. Berdasarkan data dari Kementerian Sosial, 20 juta warga berpenghasilan rendah akan mendapat bantuan pengalihan.
Kita akan berikan bantuan tadi kan 4 kali 150.000 ya. Tapi akan kami bagi 2 kali penyerahannya. Jadi itu di luar bansos rutin ya. Jadi dia di topping gitu, di top up gitu. Nah, nanti yang
Kalinya saya akan lihat kondisi perekonomiannya, kita harus serahkan bulan apa.